Presiden Joko Widodo meresmikan pembangkit listrik tenaga panas bumi PLTP Lahendong unit 5 dan 6 di Minahasa, Sulawesi Utara.
PLTP Lahendong unit 5 dan 6 dibangun oleh anak usaha PT Pertamina di bidang panas bumi, yakni PT Pertamina Geothermal Energy.
PLTP ini berkapasitas 2 x 20 MW.
Total investasi PLTP Lahendong unit 5 dan 6 senilai 282 juta dolar Amerika dengan pendanaan dari Bank Dunia.
Sejak hampir setahun lalu, PLTP ini sudah menyerap sekitar 1.800 tenaga kerja.
Dan diharapkan dapat mengaliri listrik bagi 20 ribu rumah di Sulawesi Utara.
Tenaga panas bumi itu ada 29.000 megawatt.
Perlu dikerjakan karena ada potensi yang sangat besar sekali.
Dan target kita adalah 7.500 megawatt sampai tahun 2025.